Jawab pertanyaan suami saya.
Atau saya telepon polisi.
Saya hanya menjalankan perintah Kiratus.
Untuk mengikuti perempuan itu.
Dua motor di belakang harusnya bisa.
Tapi kenapa dari tadi mereka masih ada di belakang ya?
Jangan-jangan mereka mengikuti kami.
Ada apa, Gumara?
Kenapa lambat sekali?
Apa ingin berhenti di sini?
Sepertinya ada yang mengikuti kita.
Jangan ada yang nengok ke belakang.
Kay, kamu masih di kosannya Alina kan?
Iya, Bu, Kay masih di kosannya Alina.
Ibu sama ayah udah sampai Jakarta?
Udah oke.
Tapi kamu di sana baik baik aja kan?
Apa aku bilang ke ibu ya?
Soal Pak Kasbul tadi.
Kay, kok kamu diem sih?
Iya, Bu, Kay baik-baik aja kok.
Maaf ya Bu, Kay juga lagi ngobrol sama Alina.
Ibu tenang aja.
Syukurlah kalau kayak gitu.
Pokoknya kamu gak boleh ke mana mana ya.
Kamu tunggu aja di situ, soalnya ibu sama ayah udah mau on the way ke situ.
Ya, kita mau jemput kamu.
Iya, Ibu, Kay gak akan ke mana-mana.
Ya udah.
Bang, kita mau ke mana, Bang?
Kan kosannya Alina dan rumah kita kan lewat sana.
Sepertinya kita jangan pulang ke rumah dulu.
Oh, terus kita mau ke mana, Bang?
Kasian Kay, Bang.
Aku udah lama banget gak ketemu sama Kay.
Ke rumah nenek saya.
Kenapa mobil ini ada di sini?
Ini kan mobil yang kita ikutin tadi, bro.
Kok sepi ya?
Apa mereka sudah turun?
Buat apa mereka turun tempat seperti ini?
Kalian mencari kami?
Siapa yang telah menyuruh kalian?
Dan apa maksudnya?
kami sudah selesai
Atau kalian mencari saya?
Bye.
Kami cuma sekedar lewat kok.
Tidak usah bohong.
Saya telah melihat kalian telah mengikuti mobil kami.
Setelah keluar dari tol.
Siapa kalian sebenarnya?
Urusan kita semua belum selesai.
Mau apa kalian sebenarnya? Jawab! Jawab pertanyaan.
Untuk apa paranormal itu menyuruh anak buahnya untuk mengikuti Wiwin?
Ya Tuhan, jangan-jangan ini ada hubungannya sama uang yang dikasih Kiratus waktu itu.
Sepertinya keadaan kita belum aman. Ayo kita masuk ke mobil.
Selamat pagi para hadirin sekalian.
Berikutnya akan kita tampilkan sebuah pertunjukan terspektakuler di abad ini.
Yaitu seorang pesulap handal yang berasal dari Perancis.
Yang akan mengadakan pertunjukan secara eksklusif.
Yaitu di Kota Jakarta, di kawasan Monas.
Itu Mr. Hudson. Mr.
Nampaknya ndak asing di dunia hiburan.
Mau apa dia ke Jakarta ya?
Pemirsa, saat ini kami sedang berada di kawasan Monas.
Dan tampaknya pengamanan sudah cukup ketat oleh pihak keamanan terkait.
Di sini kami akan menyiarkan secara langsung dan eksklusif.
Pertunjukan sulap yang spektakuler.
Dari seorang pesulap internasional berasal dari Prancis.
Yaitu Mr. Hudson.
Untuk sekedar informasi,
Bahwa dalam menyajikan pertunjukannya, Mr. Hudson ini lebih memilih siang hari.
untuk mencari penjajaran
Untuk menghindari tanggapan miring dari beberapa kalangan.
Di mana gelapnya malam dan sorotan lampu.
Seringkali dipakai sebagai alat oleh pesulap-pesulap lainnya.
Untuk memanipulasi mata penonton.
Boleh juga, Mr. Hudson.
Mungkin bukan suatu rahasia umum lagi.
Bahwa Mr. Hudson ini sebagai pesulap dunia.
Telah beberapa kali menggemparkan dunia hiburan.
Dia pernah menghilangkan Menara Eiffel di Paris.
Menara Pisa di Italia.
Dan piramida di Mesir.
Hanya dalam hitungan menit saja.
Dan kedatangannya ke Indonesia kali ini.
Dia pun ingin menunjukkan salah satu aksi spektakulernya.
Yaitu akan menghilangkan Tugu Monas yang menjadi ikon kota Jakarta.
Nah, pemirsa, sepertinya pertunjukan yang kita tunggu-tunggu akan segera dimulai.
tidak ada yang menanggung
tidak ada yang menanggung
Hadirin dan penonton sekalian di rumah.
Kurang dari sejam lagi kita akan menyaksikan sebuah pertunjukan.
Terspektakuler di abad ini.
Yaitu menghilangkan Tugu Monas yang berada tepat di belakang saya.
Yang nantinya akan dilakukan oleh pesulap kelas dunia.
Tanpa buang-buang waktu lagi,
Marilah kita beri sambutan yang meriah untuk
Indonesia saja ya.
Jadi Mr. Hasim bisa bahasa Indonesia? Oh.
Tentu saya bisa bahasa Indonesia.
Saya kalau liburan saya suka ke Indonesia, ke Jogja.
Jogja, ke Bali, ke Danau Toba.
Merasa fresh sekali di sana dan saya nyaman sekali.
Dan saya belajar bahasa Indonesia juga dari daerah-daerah tersebut ya.
Baiklah, untuk tidak membuang-buang waktu lagi.
Mr. Hudson tampaknya akan memberikan aksi-aksi pemanasan.
Yang menarik untuk kita semua.
Marilah kita sambut Mr. Hudson.
ini adalah jam lagu berikut

Hebat juga Mr. Hudson ya.
Bisa menghilangkan motor dalam hitungan detik.
Boleh saya pinjam kekasih Anda sebentar?
Selama Anda tidak menghilangkan kekasih saya untuk selamanya.
Oh, tenang, semua aman terkendali bersama saya.
Ada pesulap hebat di TV itu.
Ternyata ada penggemar Mr. Hudson di sini.
Hebat dah dia.
Saya bukan penggemarnya, Lam.
Saya kenal dengan Mr. Hudson.
Mr. Hudson itu teman papa saya.
Dia pernah main ke rumah.
Saya pun juga bertemu dengannya.
Ada yang aneh dengan Mr. Hudson itu, Lam.
Tatapan Dio seperti mau menelan saya.
Mungkin saja dia punya niat jahat sama kau, Sakti.
Saya juga nggak tahu, Lam.
Saya curiga ini karena manusia harimau yang ada dalam tubuh saya.
Nah.
Emangnya ada apa, Lin?
Kok kau terdengar panik sekali?
Soalnya aku gak nyaman ada Pak Kasbul.
Kenapa Pak Kasbul ada di kosan kau?
Iya, bukan ada di kosanku.
Tapi dia ngekos di sebelah kosanku.
Aneh banget kan?
kakekku tuh pernah bilang kau gak ada di kosanku
Bahaya.
Bahkan kakekku bilang dia ada hubungannya sama Kidayun.
Makanya kamu ke sini ya, please.
Udah buruan ya.
Kau sajalah yang ke sana, Sakti.
Acara TV-nya bagus.
Mr. Hudson mau menghilangkan Monas.
Itu juga bisa kau tonton di kosan Alina.
Sekarang kita pergi lah, ayo.